Dan kita langsung saja bergabung ke konferensi pers Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo.
Tentang perkembangan ekonomi Indonesia di tengah pandemi COVID-19.
Keperluan yang 150 triliun dalam defisit fiskal kemarin ya untuk program pemulihan ekonomi dikeluarkan dulu.
Karena ini akan masih harus didetailkan program pemulihannya ekonomi apa.
Ya, jadi yang pertama tadi maksimalkan sumber yang ada, keluarkan yang 150 untuk program pemulihan ekonomi.
Karena itu akan tergantung dari program pemulihan ekonomi.
Dan kemudian tadi dikurangi dari yang tadi GWM yang penyangga likuiditas makroprudensial tadi.
Itu setelah dikurang kurangi tinggal itu yang kemudian berapa yang akan diterbitkan untuk global bond.
Dan berapa yang diterbitkan.
Untuk rupiah bond.
Nah, setelah dihitung-hitung itu kami meyakini bahwa yang nanti akan diterbitkan di rupiah.
Bond akan sebagian besar bisa dipenuhi dari lelang lelang reguler.
Setelah dikurangi tadi, kami melihat, menghitung bahwa yang diterbitkan melalui rupiah.
Rupiah bond akan sebagian besar dipenuhi.
Melalui lelang lelang reguler.
Nah, dalam kesempatan ini makanya bagaimana kalau pasarnya nggak bisa.
Ya, di sinilah kemudian Bank Indonesia bisa menjadi istilahnya di lelang itu sebagai non competitive bidder.
Non competitive bidder. Artinya kalau non competitive bidder ya tidak diperhitungkan dalam perhitungan.
yang diperhitungkan adalah
Yang diperhitungkan dalam.
Harga dalam lelang itu yang competitive bidder.
Itu dalam kemarin misalnya target maksimalnya adalah 30 triliun.
Dan karenanya sisanya kami meyakini ini bisa dipenuhi dari pasar.
Itu seperti itu.
Nah, itu yang setelah dihitung.
Nah, kalau non competitive masih yang dimaksimal dari pemerintah kurang.
Yaitu istilahnya bisa melalui yang disebut lelang tambahan hari berikutnya yang kita sebut green shoe.
Mekanisme-mekanisme ini yang sudah kita diskusikan.
Tentu saja akan kita perjelas nanti kalau dari sisi teknis.
Jadi sekarang ini memang kesepakatan kesepakatannya itu sudah ya tahap final.
Esensinya satu, pemerintah memaksimalkan ya sumber sumbernya.
Yang kemudian yang kedua, yang sisanya tadi insya Allah bisa dipenuhi dari pasar.
Bi sebagai last resort.
Dan seterusnya tadi.
Dan insya Allah ini yang kemudian dampaknya terhadap inflasi akan terukur.
Itu yang konteksnya adalah seperti itu.
Itu yang sudah.
Kapan mau dilaksanakan?
Tentu saja ini kawan-kawan secara teknis.
Baik Kementerian Keuangan maupun BI, di BI terus akan mempersiapkan secara teknis, secara
Kalau memang siap ya mulai lelang minggu depan.
Tapi at the latest tentu saja lelang minggu berikutnya.
Jadi kalau ini siap minggu ini dan mungkin Senin ya akan mulai lelang Selasa.
Kalau memang itu perlu ada kesiapan teknis lebih lanjut.
Latestnya paling lambat pada lelang pada minggu berikutnya.
Siang ini.
Bahwa Bank Indonesia meyakini nilai tukar rupiah yang sekarang under value itu akan bergerak stabil dan cenderung menguat ke arah 15.000 di akhir tahun.
Kedua, defisit transaksi berjalan akan jauh lebih rendah dari perkiraan sebelumnya 2,5 sampai 3% PDB.
Di triwulan 1 perkiraan kami akan lebih rendah dari 1,5% dari PDB.
Bank Indonesia terus melakukan komitmen melakukan kuantitatif easing dalam jumlah yang besar.
Dan ini nanti koordinasinya dengan fiskal, dengan stimulus fiskal.
Quantitative easing yang kami lakukan insya Allah akan mengalir ke sektor real dengan stimulus fiskal.
Dan termasuk relaksasi dari pengaturan kredit dari OJK.
Itu seperti itu.
Dan itu akan mendorong ekonomi kita ke depan untuk bisa berangsur angsur pulih dari COVID ini.
Bahwa bagaimana tindak lanjut dari pembiayaan fiskal melalui pasar, termasuk keikutsertaan Bank Indonesia sebagai last resort dalam pembiayaan fiskal.
Itu insya Allah dalam waktu dekat itu akan bisa diimplementasikan.
Itu beberapa empat hal yang kami sampaikan.
Monggo kalau ada pendalaman pendalaman dari kawan kawan media, silahkan.
Ini ada pertanyaan dari Tasya Bloomberg.
Ini yang berkaitan dengan dalam pandangan BI.
Bi memproyeksikan pertumbuhan ekonomi.
Akan lebih tinggi di 2021 versus 2022.
Bagaimana current account defisitnya tahun depan dan policy stand-nya seperti apa.
Kapan BI akan mulai membeli SBN dari pasar perdana?
Kalau nomor 3 tadi sudah saya jawab.
Saya akan jawab untuk pertanyaan satu dan dua.
Jadi kawan-kawan, bahwa ketidakpastian ini masih tinggi.
Juga ketidakpastian mengenai risiko risiko terkait dengan pertumbuhan ekonomi.
Baik dunia maupun Indonesia.
Itu seperti itu.
Itu sesuai dengan pola V-shape ya.
Dampaknya terutama di ruang 2 dan
Kemudian recover dan akan tumbuh lebih tinggi di tahun 2022.
Tapi kan juga sejumlah lembaga lain juga mempunyai perkiraan perkiraan itu.
Dan kalau kita bandingkan perkiraan dari berbagai lembaga.
Apakah IMF, kemudian sejumlah lembaga lembaga internasional yang lain.
Maupun juga lembaga lembaga untuk investment bank atau ya di lembaga lembaga riset dari pengelola dana dana terbesar.
Itu kan sangat bervariasi.
Tapi semuanya mengarah, kalau arahnya sih sama ya.
Bahwa ekonomi dunia dan nanti implikasinya terhadap Indonesia juga seperti itu.
Akan menurun khususnya di triwulan.
Itu seperti itu.
Tapi kemudian berangsur-angsur naik ya.
Bukan pulih ya.
Akan berangsur angsur naik.
Itu mulai triwulan 4.
Dan kemudian tumbuh tinggi di tahun depan.
Itu polanya adalah seperti itu.
Saya bandingkan misalnya kalau Moody's ya.
Moody's itu memperkirakan pertumbuhan ekonomi global.
Tahun ini minusnya adalah minus 0,5.
Memang tahun depan naiknya tidak setinggi yang IMF.
Tapi juga ada sejumlah lembaga.
Misalnya kalau kita lihat beberapa lembaga untuk investment banking.
Ada yang memperkirakan tahun ini minusnya 1,5.
Tahun depan naiknya lima.
Jadi ini memang menunjukkan.
Ketidakpastian ini menunjukkan kenapa proyeksi antar satu lembaga ke lembaga lain itu perbedaannya besar.
Itu seperti itu.
Nah, oleh karena itu makanya waktu kami melakukan koordinasi.
Kementerian Keuangan, Bank Indonesia, OJK, dan LPS.
Waktu melakukan koordinasi itu.
Waktu itu sudah disampaikan oleh Bu.
Menteri Keuangan ingat waktu konferensi pers 3 April.
Waktu itu ada skenario berat dan skenario sangat berat.
Itu seperti itu.
Pertumbuhan ekonomi kita skenario sangat beratnya.
Kalau tidak salah adalah minus 0,5.
Kalau kita tidak melakukan apa-apa.
Skenario itu bukan proyeksi.
Skenario itu adalah what if skenario.
Oleh karena itu, dengan skenario skenario itu.
Kita membahas, kami membahas.
Bagaimana supaya kita bisa mengarah kepada skenario berat.
Bukan skenario sangat berat.
Ya, sekali lagi.
Dengan policy-policy itu yang terkoordinasi erat itu.
Kita mengarah supaya skenario nya lebih kepada skenario berat.
Itu seperti itu.
Nah, karena itu yang skenario 2,3 itu adalah proyeksi pertumbuhan.
Yang menjadi pembahasan bersama.
Apakah pemerintah, BI, OJK, dan LPS.
Ya, seperti itu.
Dan tentu saja kita mencurahkan segala koordinasi.
Bagaimana stimulus fiskalnya bisa lebih cepat.
Bagaimana kuantitatif easingnya Bank Indonesia bisa lebih cepat.
Itu yang kita lakukan secara bersama.
Bagaimana restrukturisasi kreditnya OJK bisa lebih cepat?
Itu adalah policy-policy yang memang kita diskusikan.
Agar kita bisa mencapai.
Tapi tentu saja kami akan terus memonitor.
Perkembangan dari waktu ke waktu.
Dan karena itu tentu saja pada waktunya.
Tentu saja kami akan bertemu.
Kemudian melakukan assessment assessment kembali.
Nah, pada waktu konferensi pers itu.
Pola kuartalannya seperti apa?
Dulu kan sudah disampaikan.
Pola kuartalannya seperti apa?
Pola kuartalannya yang sudah disampaikan waktu itu.
Ini menjadi suatu proyeksi bersama.
Ya, itu yang tadi ya.
Dan ini tentu saja kami akan pantau.
Secara terus menerus kan kita lihat.
Ya, memang IMF memproyeksinya -2.
Tapi kan kita melihat.
Langkahnya stimulus fiskal.
Di Amerika, di Eropa, berbagai negara.
Bagaimana langkah-langkah stimulus moneter di berbagai negara.
Apakah Fed, apakah ECB.
Ya, maupun yang lain.
Bagaimana juga langkah-langkah pencegahan COVID-19.
Bahwa Amerika akan mulai kemudian membuka ekonominya.
Jerman juga mulai akan membolehkan toko-toko mulai buka.
Dan kemudian di berbagai negara juga.
Ini kan terus berkembang.
Nah, itu yang kemudian akan menakar proyeksi proyeksinya.
Dan kemudian menempuh langkah langkah lanjutan yang terus ditempuh.
Nah, bagaimana karena kondisi tahun depan?
Bahwa dampak dari COVID itu memang triwulan 2, triwulan 3.
Dan berangsur angsur naik di triwulan 4.
Baru kemudian di triwulan.
Kami kan sudah punya garis kebijakan.
Tapi dengan melihat perkembangan perkembangan ini.
Dan tahun ini ya.
Ada kemungkinan kemungkinan tahun depan.
Dengan melihat ini.
Kami melihat bahwa.
Karena kondisi tahun ini akan rendah.
Tahun depan juga kemungkinan akan lebih rendah.
Itu yang dapat kami sampaikan untuk pertanyaan Tasya.
Ada lagi yang berikutnya?
Nomor 4 ini dari Tabita Reuters.
Ternyata pertanyaan Tabita.
Saya tanya ke kawan-kawan Departemen Komunikasi.
Masuknya itu sudah pada saat penutupan.
Sehingga maaf kalau waktu itu tidak sempat dijawab.
Jawab loh, yang benar loh.
Nanti di briefing selanjutnya. Nah, ini.
Nah, Tabita menanyakan.
IMF menyatakan dunia memasuki resesi senada dengan itu.
Menteri Keuangan juga mengatakan.
Ada risikonya terjadi resesi.
Menurut BI seberapa besar kemungkinan itu terjadi?
Dan apa yang akan BI dan pemerintah lakukan untuk mencegahnya?
Bagaimana ya sebelum IMF mengumumkan.
Waktu itu pun juga kami melihat ada tanda tanda ke sana.
Dan itu yang kemudian kita menjadi bahasan bersama.
Antara pemerintah, BI, OJK, LPS.
Dan itu yang tadi saya sampaikan.
Kita akan mengupayakan.
Moga-moga Tabita tadi sudah puas dengan jawaban-jawaban yang tadi saya sampaikan.
Nanti kalau tanya lagi nggak apa-apa lah.
Terus tanya terus.
Nah, ini ada pertanyaan lain dari Tito Kogensis.
Apakah ini artinya BI melonggarkan likuiditas perbankan untuk memberikan ruang fiskal lebih untuk pemerintah?
Tadi sudah saya jelaskan ya.
Ini memenuhi tiga tujuan sekaligus.
Sekali lagi, kebijakan ini memenuhi tiga tujuan sekaligus.
Tujuan yang pertama adalah kuantitatif.
Quantitative easingnya Bank Indonesia.
Kuantitatif easingnya Bank Indonesia, kami melonggarkan likuiditas ya dengan 200 basis point.
Ini sekaligus menaikkan kuantitatif easing 102 triliun plus yang tadi 15,8 karena memang pengenaan kewajiban giro untuk rasio intermediasi makronya kita tidak terlalu.
Ini memenuhi kebutuhan Bank Indonesia.
Keperluan Bank Indonesia sesuai stand.
Quantitative easing kami tambah.
Sehingga ya mencapai hampir 420 triliun.
Pada saat yang sama memperkuat manajemen likuiditas perbankan dengan kenaikan PLM 200 basis point ini.
Dan itu SBN yang dimiliki itu baik yang dari PLN maupun SBN yang dimiliki selama ini.

menggunakan sbn nya untuk meripo kepada kami

Menggunakan SBN-nya untuk merepo kepada kami.
Itu akan memperkuat manajemen likuiditas dari bank bank.
Sekaligus tidak hanya manajemen likuiditas, tentu saja bank-bank juga lebih baik dalam manajemen keuangannya.
Tujuan yang ketiga.
Baru saja kita dengar konferensi pers dari Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo.
Di mana ada beberapa poin yang disampaikan, antara lain adalah Bank Indonesia meyakini nilai tukar rupiah akan bergerak stabil dan menguat di akhir tahun.
Kemudian Bank Indonesia akan melakukan.
Perry Warjiyo juga menyampaikan Bank Indonesia memproyeksikan pertumbuhan ekonomi akan lebih tinggi di tahun 2020.
Sementara Moody's Investor Service memperkirakan ekonomi global tahun ini melemah 0,5%.
Pemerintah akan fokus pada skenario berat dengan proyeksi pertumbuhan 2,3%.
Selain itu, pemerintah akan memantau stimulus fiskal dan moneter di Indonesia.
dan yang terpenting yang ditunggu oleh rakyat adalah komitmen relaksasi pengaturan kredit oleh otoritas ekonomi

dan yang terpenting yang ditunggu oleh rakyat adalah komitmen relaksasi pengaturan kredit oleh otoritas ekonomi